Udah 11.11 nih.
Wah, sale banget ini.
Apalagi kalau ada bebas ongkir tanpa minimum belanja.
Beberapa tahun lalu, pesta diskon tanggal kembar disebut sebagai Harbolnas.
Atau Hari Belanja Online Nasional.
Namun, minat masyarakat berbelanja online yang semakin tinggi.
Membuat marketplace kerap membuat pesta diskon setiap bulan.
Dan menjadikannya tanggal kembar seperti 66, 88, atau 10-10.
Namun hati-hati, gaji bulanan Anda bisa jadi habis terpakai belanja.
Saat pesta diskon tersebut berlangsung.
Ya kalau lagi ada kebutuhannya belanja.
Kalau nggak ada ya ngapain buka-buka.
Jadi bikin pengeluaran baru.
Jadi iseng kan.
Iya, aku suka ngejar sih kalau ada pesta diskon kayak gitu.
Kalau untuk aku biasanya sih wishlistnya lebih ke beauty products gitu.
Sama body care sih, Mbak.
Jadi kan itu lumayan banget kan.
Kayak misalkan itu kan karena digunakan setiap hari.
Jadi itu salah satu yang emang tiap bulan harus dibeli.
Nah, once itu lagi ada sale, jadi aku taruh di wishlist dulu.
Nanti belinya pas diskon.
Pesta diskon tanggal kembar bisa memberikan keuntungan.
Asal kita cermat memanfaatkannya.
Sehingga keuangan kita di tengah bulan tidak terganggu.
Kita manfaatkan kesempatan di momen yang pesta diskon.
Itu untuk beli barang-barang yang kita butuhkan dengan harga diskon.
Atau mungkin poinnya nambah, atau juga ongkos kirimnya gratis.
Kita manfaatkan itu.
Yang kedua, yang paling penting itu tetap punya anggaran atau budgeting.
Budgeting itu bukan berarti kita nggak boleh belanja.
Tapi kita bisa tahu kita belanjanya maksimal berapa setiapnya.
Setiap bagian itu berapa.
Kalau memang kita sudah punya budgetnya, mau entah itu mau buat liburan atau entah mungkin sekarang lagi.
Temanya adalah work from Bali atau mungkin juga untuk apa pun.
Itu ya nggak apa-apa.
Ya, karena sudah disiapkan.
Jangan lupa untuk mencari promo tambahan.
Misalnya gratis ongkos kirim, cashback, potongan harga saat pembayaran,
Hingga hadiah atau ikut kuis yang diadakan oleh marketplace.
Pastikan fondasi keuangan baik, yakni lebih besar pemasukan daripada pengeluaran.
Jangan tergiur dengan tawaran pay later ya.
Karena bunga cicilan membuat harga barang itu
Menjadi lebih mahal.
Dan akan menggerus keuangan di bulan-bulan ke depan.
Jadi, pastikan dananya memang sudah dialokasikan sebelum ikut berburu diskon.
Desyari Tonang, Yudhistira Satria, Jakarta.